Gerakan stay at home hingga pembatasan sosial berskala besar kini dilakukan untuk meredam.
Penyebaran COVID-19. Disadari atau tidak, berdiam diri di rumah akan berdampak pada banyak hal.
Salah satunya imunitas tubuh. Tahukah Anda ada beberapa tindakan yang sering kita lakukan tanpa
Sengaja ataupun kita ketahui, yang justru akan mengurangi imunitas kita selama berdiam diri di
Rumah. Dokter dan ahli nutrisi Tan Sotien memaparkan beberapa hal yang dapat menurunkan
Imunitas tubuh adalah pertama, pola tidur yang tidak teratur. Tidak teraturnya jam pola tidur.
Tentu dapat mempengaruhi kesehatan tubuh. Hormon yang didapat ketika tidur di malam hari tentu
Tidak bisa digantikan di siang hari. Dianjurkan untuk tidur sebelum jam 11 malam selama 7 hingga 8.
Jam untuk orang dewasa. Tidak teraturnya pola tidur.
Otomatis juga akan berpengaruh pada hal kedua, yaitu pola makan. Semaunya barangkali ndak sarapan.
Langsung kita gabung dengan yang disebut brunch, lunch, and breakfast. Lalu kemudian sambil bekerja.
Daripada ngantuk lalu kita mulai ngemil, baca buku lalu kemudian kita ngemil juga sambil ngobrol.
Bercanda, ngurusin anak dan sebagainya, ngemil lagi. Jadi akhirnya bekerja dari rumah, belajar di rumah.
Bukannya hal-hal yang baik yang bisa kita dapatkan, tapi malah membuat kita menjadi lebih stres. Nah,
Stres ini yang akan membuat imunitas kita menjadi turun. Menu makanan juga harus dipilih dengan baik.
Kurangi goreng-gorengan karena kita tahu banyak sekali olahan yang juga enak dan sehat untuk.
Dikonsumsi seperti dikukus ataupun direbus. Ketiga, stres. Pola hidup yang berantakan tentu dapat berujung
Pada stres. Ataupun sebaliknya, stres membuat pola hidup menjadi tidak teratur. Stres membuat sistem imun melemah sehingga
Mudah terserang penyakit. Orang yang stres itu akan kehilangan waktu untuk istirahat dan tidur.
Kenapa? Otaknya adrenalinnya kuat sekali. Jadi dikit-dikit mikir, dikit-dikit mikir, dikit-dikit.
Kepo, dikit-dikit buka ngecek HP, dikit-dikit ngecek media online. Selama di rumah disarankan untuk tetap
Bergerak daripada hanya duduk berdiam diri saja. Seperti berjemur di bawah sinar matahari pagi.
Berolahraga yang cukup, hingga melakukan meditasi untuk menenangkan pikiran dan tubuh selama kurang
Lebih 15 menit per hari. Stay at home adalah langkah yang baik. Namun jika kita tidak dapat memanfaatkan
Kesempatan itu dengan cara yang baik pula, tentu dampak negatif yang akan didapat. Sandra Insanasari,
Denny Irvan, Jakarta.